Nah, profesi yang satu ini jangankan untuk mudik, bahkan untuk pulang pun sulit.
Mereka adalah para tenaga medis dan ada salah satu dokter yang meski usianya sudah senja menginjak 80 tahun, namun masih berdedikasi melawan COVID-19.
Dia adalah Dr. Handoko yang belakangan menjadi sorotan netizen di lini masa, dan Dr. Handoko ini sempat dirawat karena kelelahan menangani pasien corona.
Dedikasi Dr. Handoko mendapatkan banyak apresiasi dari warganet.
Sekarang saya sudah terhubung dengan Dr. Handoko Gunawan melalui sambungan telepon, dokter spesialis paru.
Dr. Handoko, selamat malam.
Selamat malam, Bu Puspa.
Dr Handoko, saya harus tanya dulu, kondisi saat ini seperti apa, dok? Sehat?
Saya sekarang sudah di rumah dan sehat.
Sudah sehat begitu ya, baik.
Dr. Handoko, sempat menjadi sorotan dari warganet di lini masa.
Melihat cerita atau background dari Dr. Handoko yang sudah tidak muda lagi, tapi masih berjuang untuk menyelamatkan nyawa orang lain.
Dokter melihat keriuhan ini di lini masa nggak?
Dokter melihat tanggapan dokter atas keriuhan di lini masa ini seperti apa?
Sebenarnya nggak ada istimewanya.
Semua dokter akan melakukan sama.
Lihat kolega-kolega saya yang muda, semuanya nggak beruntung.
Dr. Hadio yang berjuang mati.
Hanya pamit dengan istri di depan.
Lalu mendahului kita.
Jadi semua dokter akan melakukan sama.
Itu karena terkait dengan sumpah jabatan yang pernah.
Dan kita enggan untuk menelan sumpah itu kembali.
Baik, sesuai dengan sumpahnya ya dok.
Tapi sudah lama dok, Dokter Handoko berprofesi sebagai dokter paru.
Suka dukanya apa sih, Dok?
Keluarga menentang sampai saat ini masih meluangkan waktu atau menghabiskan waktu justru di rumah sakit untuk bekerja?
Ya, mereka khawatir sih.
Tapi mereka mengerti bahwa sebagai dokter, ya kalau ada pasien kita harus tetap tangani.
Terakhir menangani berapa pasien, Dokter Handoko, sebelum dokter dirawat?
Di rumah sakit?
Ada kira-kira 8 pasien.
Ada 8 pasien.
Rumah sakit.
Di dua rumah.
Dokter ketika di rumah sakit mendapatkan informasi tidak pembaruan seperti apa nih perkembangan pasien?
Pasien-pasien saya masih ada beberapa yang bertahan.
Tapi ada yang sudah mendahului kita.
Artinya dokter masih.
Masih mencari tahu walaupun dokter sedang di rumah sakit begitu ya?
Dok, saya harus tanya, ini kebetulan banyak sekali di lini masa.
Banyak banyak masyarakat yang khawatir begitu, ada informasi yang beredar kalau seseorang sudah terinfeksi COVID-19 kemudian sembuh.
Memangnya betul fungsi paru di tubuh ini akan berkurang, dok?
Infeksi paru karena COVID.
Itu akan merusak paru-paru.
Dan merusaknya drastis.
Dari hari ke hari, kalau kita nggak gesit, paru itu akan memburuk.
Dan itu yang menyebabkan kematian.
Dok, sebagai ahli paru, dok, apakah pandemi corona baru, virus corona baru ini yang begitu menular, sudah diprediksikah atau sudah disadari oleh rekan-rekan dokter?

Jauh hari sebelum ini?
jauh hari sebelum ini
Kami tidak menduga bahwa akan mendapat serangan virus yang begitu dahsyat.
Kami sering berhadapan dengan virus virus seperti flu burung, flu babi.
Tapi yang ini memang luar biasa ganasnya.
Menularnya cepat dan cepat sekali orang yang nggak tahan meninggal.
Tapi dokter di Indonesia harus mau tidak mau harus siap ya dok dengan pandemi ini.
Dr. Handoko, terakhir sebagai garda depan untuk melawan COVID-19 bersama dengan rekan-rekan dokter lainnya, bersama dengan tenaga medis lainnya.
Apa pesan dari Dr. Handoko untuk masyarakat Indonesia dalam meminimalisir persebaran COVID-19?
sembilan belas?
Kita harus mencegah penyakit ini menjalar.
Dan sudah diketahui, yaitu stay at home.
Tinggal di rumah.
Dan nanti kalau ada demam cepat melapor.
Itu yang sulit dilakukan di Indonesia.
Masih saja orang berjalan-jalan.
Kemudian begitu sakit langsung melapor.
Jadi kita harus mencari kasus sebanyak mungkin.
Dengan menambah pemeriksaan untuk menemukan virusnya.
Baik, tetap di rumah itu cara yang paling mudah untuk masyarakat Indonesia menghindari dan juga meminimalisir persebaran dari COVID-19.
Dr. Handoko Gunawan, terima kasih banyak sudah meluangkan waktunya untuk CNN Indonesia Connected.
Kami doakan semoga keadaannya semakin membaik.
Masih bisa menolong semua masyarakat yang terinfeksi COVID-19 di Indonesia.
Dr. Handoko, terima kasih.